Pandemi COVID-19 berdampak begitu besar pada hidup kita.
Hidup berdampingan dengan virus yang masih mengancam tentunya membuat kita harus beradaptasi mengubah kebiasaan dan juga pola hidup yang kini kerap disebut dengan adaptasi kebiasaan baru.
Jika biasanya kita bisa beraktivitas dengan leluasa, kini tentunya di tengah pandemi ini kita harus ekstra hati-hati.
Ini ada beberapa hal yang perlu diperhatikan agar kita tetap bisa beraktivitas sambil tetap melindungi diri dan juga orang lain.
Yang pertama, sebelum keluar rumah, pastikan Anda melindungi diri dengan menggunakan masker.
Karena masker tidak hanya melindungi diri, masker juga membuat kita mampu melindungi orang lain dari kemungkinan tertular virus akibat droplets ataupun percikan ludah saat seseorang batuk ataupun bersin.
Saya pakai masker saya dulu ya.
Nah, ini juga penting. Pakai masker ini juga harus dengan prosedur yang benar.
Cuci tangan dulu sebelum Anda memakai masker.
Tadi saya sudah cuci dan saat memakai masker, pastikan masker ini menutupi hidung, mulut, dan juga dagu secara keseluruhan.
Karena itu, gunakan masker dengan ukuran yang sesuai, jangan yang kekecilan ataupun kebesaran.
Lalu tekan masker sesuai dengan bentuk hidung dan kalau misalnya pakai yang bahan kain ataupun scuba seperti ini, pastikan yang penting ini sudah terpakai dengan rapat.
Dan yang perlu diingat, jangan pernah menurunkan masker ke bawah dagu seperti ini.
Salah besar, karena menurunkan masker ke dagu sama saja dengan mencemari bagian dalam masker dengan penyakit yang mungkin saja menempel di dagu kita.
Dan juga selain memakai masker yang kita pakai, membawa masker cadangan juga perlu ya.
Karena masker yang basah ataupun kotor harus segera diganti.
Lalu selain masker, apalagi kira-kira perlengkapan yang harus kita lengkapi di tengah pandemi ini?
selalu siapkan hand sanitizer untuk menjaga kebersihan tangan saat tidak menemukan tempat berhenti
selalu siapkan hand sanitizer untuk menjaga kebersihan tangan saat tidak menemukan tempat berhenti
Tidak menemukan tempat mencuci tangan dengan air mengalir.
Sebab kita tidak tahu barang yang kita sentuh ini sudah terbebas dari virus ataupun tidak.
Oke, saya sudah siap, sudah ada maskernya, sudah ada hand sanitizer-nya.
Selanjutnya saya akan berangkat ke kantor menggunakan transportasi umum.
Pengecekan tubuh atau suhu tubuh menjadi protokol kesehatan yang wajib tentunya dilakukan di tempat umum.
Seperti di stasiun kereta tempat saya berada sekarang ini.
Jika suhu tubuh melebihi batas normal,
Calon penumpang tidak diperkenankan.
Diperkenankan untuk memasuki stasiun.
Jadi, harus selalu pastikan diri Anda dalam kondisi sehat saat

jika suhu terhenti tapi tidak terjadi keben texas danven romania dan latarcado ini menyebabkan ureck
Sebab ketika seseorang batuk, bersin ataupun berbicara, mereka dapat melontarkan droplet dari mulut ataupun hidung yang mungkin saja mengandung virus dan bisa terhirup sama kita.
Nah, makanya itu ingat menjaga jarak aman sangat penting.
Jadi ketika akan memasuki kereta tetap antre dengan tertib, lalu juga jangan berdesakan dan masuk dengan teratur.
Jika gerbongnya ini sudah penuh begitu ya, sudah cukup penuh, lalu Anda mikir, aduh harus buru-buru sampai kantor, kayaknya lebih baik pertimbangkan keselamatan dan kesehatan Anda deh.
Tunggu aja sampai gerbong berikutnya ini datang agar kita tidak perlu berdesak-desakan di dalam gerbong kereta.
Tentunya Anda sudah mengetahui soal ini ya.
Dan ini juga menjadi penting nih, selama di dalam gerbong kereta, lagi-lagi jaga jarak aman antar penumpang.
Jangan bicara ataupun melakukan panggilan telepon.
Untuk menghindari adanya percikan droplets yang dapat menularkan virus.
Dan selain menggunakan transportasi umum seperti kereta begitu atau bus, opsi lain yang juga bisa dipilih adalah bersepeda.
Lagi musim nih sekarang. Tidak hanya menghindari kerumunan bersepeda, tidak hanya menghindari kerumunan maksud saya, karena bersepeda ini juga bisa menjadi pilihan sehat untuk berolahraga dan juga terhindar dari kemacetan.
Selain itu Anda juga bisa menggunakan taksi online ataupun kendaraan pribadi untuk menghindari kerumunan.
Oke, selanjutnya sesampainya di kantor ini juga sangat penting.
Jangan lupa untuk mencuci tangan Anda dengan sabun dan juga air mengalir.
Wastafel seperti ini pastinya sudah banyak ya di fasilitas umum, apalagi di kantor.
Pastikan Anda memasuki area kerja dengan kondisi tubuh yang bersih.
Kalau Anda terbiasa bawa baju ganti, jauh lebih baik.
Jadi sampai kantor langsung ganti bajunya juga.

Selanjutnya, sesudah cuci tangan masuk ke dalam.

Bertemu dengan rekan kerja, ingat kalau biasanya halo cipika-cipiki salaman gitu ya.
Kalau sekarang bertegur sapanya cuma dada-dada aja, halo.
Cuma perlu dada-dada aja ataupun salam namaste tanpa perlu kontak fisik.
Tidak mengurangi esensi silaturahminya kok.
Lalu selanjutnya ingat juga sekali lagi jaga jarak Anda di mana pun berada.
Termasuk di dalam elevator ataupun lift.
Jangan berdiri terlalu dekat dan juga hindari berhadapan langsung.
jangan berdiri terlalu dekat dan juga hindari berhadapan langsung
Usahakan.
Pakai alat bantu aja mungkin ya.
Seperti ada sekarang banyak dijual gitu gantungan kunci ataupun dengan siku begitu.
Jadi ini untuk meminimalisir tangan Anda menyentuh permukaan yang banyak disentuh oleh orang lain.
Kita biarkan liftnya tertutup.
Nah, tadi udah bersih-bersih, udah cuci tangan, ganti baju.
Dan sesampainya kita di area kerja, lagi-lagi keluarkan senjata.
Utama kita di tengah pandemi ini, disinfektan atau hand sanitizer.
Langsung bisa bersihkan permukaan meja.
Ya, meja, komputer, sampai kursi juga bisa Anda disinfeksi sebelum memulai kerja.
Selain itu juga tetap selalu menjaga jarak antara rekan kerja.
Jangan lupa minimal 1 hingga 2 meter.
Tidak hanya di jalanan public space, kantor ini juga menjadi tempat resiko penularan COVID-19.
Tidak hanya area kerja, jaga jarak.
Juga perlu diterapkan di area meeting.
Namun jika memungkinkan, opsi meeting secara virtual sebenarnya jauh lebih aman sih untuk dilakukan.
Jadi silakan dipertimbangkan apakah masih bisa dilakukan secara virtual.
Oke, setelah seharian sudah meeting bersama teman-teman yang ada di belakang ini, sudah di kantor.
Saatnya kita pulang ke rumah.
Saat sampai di rumah, jangan langsung menyentuh benda-benda yang ada di rumah ya.
Apalagi memeluk anggota keluarga.
Apalagi kalau di sana ada anak kecil ataupun orang yang lebih tua, karena resiko penularannya jauh lebih besar.
Begitu sampai di rumah, langsung cuci tangan Anda dengan sabun dan air mengalir minimal 20 detik.
Setelah itu, langsung mandi dan berganti dengan pakaian bersih sebelum Anda siap berkumpul dengan semua anggota keluarga tercinta.
COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Karena itu, kurangi aktivitas di luar rumah.
Dan bertemu dengan banyak orang.
Seperti saya sekarang nih, manfaatkan teknologi untuk berkomunikasi dengan kerabat atau keluarga yang terpisah jarak dan juga waktu.
Ada WhatsApp, Skype, Zoom, atau video call, atau social media, semua bisa kita manfaatkan untuk tetap bersilaturahmi walaupun tidak bertemu secara fisik.
Pandemi COVID-19 mengubah banyak sekali aspek dalam kehidupan kita.
Cara kita berinteraksi, berkomunikasi, dan juga menjalani hari tidak lagi sama.
Beradaptasi mengikuti pola hidup yang baru.
Baru menjadi cara untuk bertahan di tengah pandemi.
Menjaga kesehatan, kebersihan, hingga jarak aman kini menjadi pedoman utama.
Tidak hanya untuk melindungi diri kita, tapi juga untuk melindungi orang-orang yang tersayang di sekitar kita.